Presiden Joko Widodo, saudara, tampak menyapa warga yang berada di posko pengungsian di
Lapangan Batu Aba, di mana sejumlah warga di sana sudah menanti Presiden Joko Widodo, termasuk juga.
Anak-anak saudara yang saat ini sudah disapa oleh Presiden Joko Widodo dan Presiden Joko Widodo.
Menanyakan bagaimana kondisi anak-anak di sana, termasuk juga aktivitas belajar mengajar, apakah
Masih terus berlangsung di posko pengungsian, Saudara. Kita lihat bagaimana Presiden Joko
Widodo menyapa anak-anak yang berada di posko pengungsian lapangan Batu Taba.
Di wilayah ini, Saudara, Presiden Joko Widodo memberikan bantuan berupa makanan itu kepada
Anak-anak korban terdampak banjir lahar hujan Gunung Marapi, Saudara, bersama dengan.
Seperti yang kita ketahui, Saudara, akibat bencana banjir lahar hujan Gunung Marapi di wilayah Sumatera.
Barat yang terjadi pada 11 Mei 2024 yang lalu. Ribuan warga baik itu dari Kabupaten Agam, kemudian juga
Kabupaten Tanah Datar, kemudian ada juga dari Padang Pariaman juga terdampak banjir lahar hujan.
Gunung Marapi dan warga sebagian besar terpaksa harus mengungsi di posko pengungsian, saudara, karena
Rumah mereka ini hancur akibat bencana banjir lahar hujan Gunung Marapi. Pemerintah pusat dan juga
Pemerintah daerah saat ini masih membahas sebenarnya lokasi yang tepat, yang aman untuk warga direlokasi.
Sampai saat ini memang belum ada pengumuman secara resmi warga ini akan direlokasi ke mana, ke tempat.
Yang lebih aman. Kalau kita melihat tadi bagaimana kondisi pasca banjir lahar hujan Gunung Marapi, batu besar.
Begitu bahkan sampai ke permukiman warga dan menghancurkan rumah warga, saudara. Tentu saja.
Warga dari sebagian besar yang terdampak banjir lahar hujan Gunung Marapi ini setuju dan bersedia.
Untuk direlokasi, saudara. Kita akan saksikan bersama, ini dia visual terbaru di mana Presiden
Joko Widodo membagikan makanan kepada anak-anak di lokasi posko pengungsian di lapangan Batu Tabang.
Kepada jurnalis Kompas TV Asri Gunawan yang berada di lokasi posko pengungsian di mana Presiden Joko Widodo saat ini mengunjungi.
di mana presiden joko widodo membagikan makanan kepada anak anak di lokasi posko pengungsian di lapangan batu kaba